Suamiku itu lagi kritis di dalam sana.
Jangan kamu sebut lagi dia sebagai pembunuh.
Saya nggak peduli sama suami kamu yang kritis itu.
Sekarang malah nggak aktif lagi.
Tuh kan, bener kan?
Kamu tuh sama aja sama anaknya.
Tapi Zahira pasti ada di rumah sakit ini.
Mesya, kita juga harus cari Zahira.
Ngapain sih, Ma?
Udahlah, biarin aja dia hilang.
Kalau perlu dia nggak usah balik lagi.
Mesya, ini bukan saat yang tepat untuk beremosi.
Yang bisa nyelamatin papa tuh cuma Zahira.
Kalau Papa meninggal bagaimana?
Loh, kok nggak ada orang di sini?
Apa mungkin Zahira dan keluarganya ada di dalam?
Mungkin aku akan ke dalam juga.
Aku juga pengen lihat keadaan Pak Prabu.
Ya Allah, Pak Prabu sampai kayak gini. Parah banget keadaannya.
Tapi kok aku malah kasihan?
dia kan kayak setar
Kayak gini. Padahal dia kan udah
Jahat sama.
Dia yang membunuh ayah.
Dan dia juga udah jahat sama aku.
Masih berani, masih bohong, masih berani memaksa ke saya. Cukup, cukup, Pak. Iya. Cukup, cukup, cukup. Pak.
Pak Prabu.
Ya Allah.
Suster, cepat panggil keluarganya.
Saya khawatir Pak Prabu tidak bisa bertahan.
Kamu lagi ngapain di sini, Dek?
Kamu keluarganya juga?
Kalau begitu kamu silakan tunggu di luar ya.
Pak Prabu tidak bisa dijenguk sembarang orang.
Terima kasih kamu tadi sudah memanggil kami lebih cepat.
Aku tahu dia adalah seorang pembunuh.
Tapi aku harap.
Kondisi Pak Prabu baik-baik aja ya Allah.
Aku gak mau Om Wisnu dan Ibu kena masalah.
Kontrakanku yang dulu ini masih belum habis masa sewanya. Saat aku tinggal bersama Utari, aku biarkan rumah.
Kosong. Sekarang aku jadi bisa pakai tempat ini untuk menyembunyikan Jaya.
Lebih baik sekarang aku kembali ke rumah sakit.
Untuk memantau keadaan.
Dia nengokin Prabu Wijaya.
Bagaimana? Ketemu nggak?
Gak ada, Kak.
Kita juga tidak menemukan Zahira.
Ke mana sih tuh anak?
Udahlah, Mah.
Pan, kita nggak usah cari Zahira lagi.
Lagian dicari ke mana-mana juga gak ketemu kan?
Itu anak benar-benar keterlaluan.
Nggak tahu diri.
Bapak dalam kondisi kritis.
Dan dokter meminta agar kalian semua cepat ke sana.
Kamu
Ngapain di sini?
Gara-gara kamu suami saya semakin sekarat.
Maaf, bukan dia, Bu.
Justru anak ini yang sudah menjaga Pak Prabu.
Dan dia juga yang sudah membuat Pak Prabowo menjadi lebih tenang karena doanya.
Tapi kita tidak punya banyak waktu, Bu.
Kita harus segera menolong Pak Prabu dengan melakukan transfusi darah.
Karena keadaan Pak Prabu sudah semakin kritis.
Dan harapan satu-satunya adalah dari anak bungsu Pak Prabu.
Karena darah Mesya tidak cocok.
Iya dok, saya mengerti.
Tapi sampai sekarang saya tidak bisa menemukan anak saya.
Zahira nggak ada, Tante.
Dan tante nggak bisa nemuin dia.
Telepon pun tante nggak bisa.
Yaudah kalau gitu biar saya cari ya, Tante.
Bener kan dugaan ibu kamu di sini?
Ngapain sih kamu di sini?
Hah? Nengokin si pembunuh itu?
Aku mohon, Utari.
Suamiku itu lagi kritis di dalam sana.
Jangan kamu sebut lagi dia sebagai pembunuh.
Saya nggak peduli sama suami kamu yang kritis itu.